Udah kejar, ayo Lara. Lara, ayo. Lara.
Mereka udah kejar kita, ayo bangun.
Bangun, ayo, Lara. Pelan-pelan.
Mereka udah ngejar kita. Ayo Lara naik. Naik. Tunggu, kita. Ayo Lara.
Lara, pegangan Lara. Hati-hati, hati-hati.
Jangan dong, jangan digoyang-goyangin deh. Jangan digoyang-goyangin.
Ayo, ayo, ayo.
Jangan dong, jangan digoyang-goyangin eh. Jangan digoyang-goyangin. Jangan digoyang-goyangin. Jangan digoyang-goyangin. Jangan digoyang-goyangin.
Sita sama Lara ke mana? Mereka kan masih kecil.
Ini udah malam, kalau ketemu preman atau orang jahat gimana?
Sayang, kamu jangan nangis dong.
Aku juga nggak tahu mereka itu di mana.
Sekarang aku masih cari mereka. Udah dong, kamu jangan nangis.
Udah dong, mendingan sekarang kamu berdoa aja ya.
Kamu minta petunjuk sama Allah.
Supaya mereka itu tenangin dan kamu juga tenang ya.
Ya Allah, lindungilah Sita dan Lara.
Bantulah kami menemukan mereka ya Allah.
Ngapain ikut nyari lagi ah.
Putar balik. Kamu sekarang putar balik.
Udah, kamu percaya sama aku. Tolong sekarang kamu putar balik.
Masuk lagi.
Berhenti dong, jangan digoyang-goyangin.
Mereka ada di sini.
Di mana sih, Wi? Aku nggak ngeliat.
Ya Allah, Andre. Itu Sita sama Lara.
Itu Sita sama Lara, kamu bisa lihat kan?
Lara, Sita, ya Allah.
Ya Allah, Sita, jangan lepas pegangannya ya.
Sita!
Kamu bisa jalan.
Kamu bisa jalan. Kamu bisa jalan, sayang.
aku tadi lari
Jalan, sayang.
Sita, lain kali kamu nggak boleh begitu ya.
Oma jadi khawatir, semua juga.
Sita, kamu tuh ke mana aja?
Mama tuh khawatir sekali sama kamu.
Kalau terjadi apa-apa sama kamu gimana?
Teh, kursi roda Teteh ke mana?
Teteh udah bisa jalan?
Udah bisa, Dewi, udah bisa jalan kamu?
Ya Allah, Wi.
Coba berdiri, Wi.
Ya Allah, Ibu betul-betul bahagia.
Sita sudah ketemu.
Dan kamu sekarang.
Kamu sekarang sudah bisa berdiri.
Selamat ya, Wi.
Berkat Mama Dewi.
Sita jadi nggak kenapa-napa.
Sita jadi selamat.
Sita udah jahat sama Mama.
Gak ada yang perlu dimaafin, sayang.
Kamu udah nerima Mama.
Itu udah bikin Mama senang.
Terima kasih ya.
Allah, Engkau telah mengizinkan aku berjalan lagi.
Terima kasih ya Allah. Engkau telah memberikan keluarga aku kesabaran untuk mendampingi aku di masa-masa yang sulit ini.
Terima kasih ya Allah. Engkau telah memberikan aku kesempatan untuk menjadi ibu yang berguna bagi anakku.
Terima kasih ya Allah. Terima kasih. Udah lancar sih? Hah? Iya dong. Duduk dulu, sayang. Pelan-pelan, pelan-pelan.
Udah bisa jalan ya?
Mendingan sekarang aku beliin minum di sana ya.
Tapi tunggu di sini, jangan ke mana-mana ya.
Nanti udah bisa jalan, nanti keluyuran lagi.
Ah, tapi lebih baik aku nggak panggil Mirza daripada nanti Andre malah salah paham lagi.
Oh, lu anggap gue udah kocan, lu anggap gue bukan orang, ah?
Mau ngapain lo, ha?
Saya mau ngelamar kerja.
Mau lamar jadi apa?
Bawa kaca buat apa, orang saya ke sini mau ngelamar kerja kok.
Enak aja sembarangan jadi model.
Gua aja yang gantengan begini masih jadi satpam lu.
Macem-macem aja lo. Lu pergi nggak sekarang?
Enggak, saya mau ngelamar kerja kok. Lu pergi nggak?
Lu pergi nggak? Enggak.
Ah, nggak bisa dong, orang saya mau kerja. Keluar! Kalau kata keluar, keluar! Enggak. Keluar nggak? Enggak.
Keluar! Enggak. Keluar nggak? Enggak. Kalau kata keluar. Keluar. Enggak. Keluar nggak? Enggak. Saya keluar, orang saya mau masuk kok. Mirza, Mirza, ya Allah. Kenapa? Ya ampun.
Jadi model?
Kalau yang begini mau.
Boleh nih, ini.
Masuk nih.
luar ya luar ya
Enggak, Pak, enggak. Mbak Dewi udah
Tapi kamu ngapain?
Sih kok berantem lagi? Mbak Dewi.
Sama siapa, Mbak? Oh.
Aku
Aku
iya tapi kamu ngapain sih kok berantem lagi
Sampai jumpa.
bukit kepada iman bingung